Beralih ke sektor properti masih dari Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengeluarkan
Peraturan Gubernur Nomor 55 Tahun 2018.
Tentang penyesuaian tarif retribusi pelayanan perumahan.
Melalui peraturan tersebut, pemerintah provinsi menaikkan
Tarif sewa bagi 19 rumah susun sewa sederhana.
Di Pulau Gebang, Jakarta Timur.
Mary, warga rumah susun sederhana sewa Pulo Gebang.
Diselimuti rasa bimbang.
Bagaimana tidak, uang sewa rumah susun akan naik.
Sedangkan Mary masih harus mencicil pembayaran.
Tunggakan uang sewa dan air termasuk denda.
Suaminya berprofesi sebagai petugas penanganan.
Sarana dan prasarana umum.
Gajinya dinilai pas-pasan untuk memenuhi
Kebutuhan sehari-hari tiga anaknya.
Tinggal di sini ya enak ya, nyaman ya. Harga juga cocok. Ya cuma itu aja sih. Keberatan sama denda. Dendanya aja. Dendanya. Ya harapan saya ya jangan ada denda juga.
Jangan ada kenaikan juga.
Nggak ada denda itu supaya apa?
Ya, jadi orang bisa nyicil.
Kalau nggak selama ada denda itu.
Kamu kalau nyicil kenapa emang?
Ya kalau kita nyicil kan harus yang dari yang nol dulu.
Kan yang pertama kali.
Sedangkan kita bulan yang sekarang ini belum bisa dibayar.
Berarti kita denda lagi, denda lagi.
Terus berjalan, nggak kelar-kelar.
Hampir
80% warga rumah susun.
Pulau Gebang memiliki tunggakan.
Tak terkecuali Yunani.
Wanita 67 tahun ini hidup berdua.
Dengan suaminya yang berusia 73 tahun.
Yunani berdagang untuk memenuhi kebutuhan rumah.
Kini keduanya hanya bisa bersandar.
Kepada lima anaknya.
Unit tempatnya tinggal bahkan di label khusus.
Karena turut menunggak pembayaran sewa.
Yang udah ada aja.
Mau naik lagi.
Nah, yang ibu dengar.
Bukan yang ibu denger lagi.
Makanya Pak Gubernur tuh udah.
Ibu ngeliat nonton TV.
Memang udah ngasih.
Tapi kalau Jakarta Timur nih.
Termasuk namanya ibu ya.
Kalau ada itu.
Kalau ada itu, Ibu.
Mungkin insya Allah.
Ibu nggak inilah.
Langsung ibu kembalikan.
Untuk rumah susun gitu.
Itu harapan ibu.
Yang paling dalam.
Dari 19 rumah susun,
Rusunawa Pulo Gebang.
Mengalami peningkatan tarif sewa tertinggi.
Padahal rata-rata kenaikan tarif di rumah susun lain.
Kenaikan tarif diberlakukan.
Karena sejak tahun 2000.
Belum pernah melakukan penyesuaian tarif.
Padahal evaluasi penyesuaian tarif sewa.
Seharusnya dilakukan setiap 3 tahun sekali.
Rencananya kenaikan tarif sewa baru.
Akan berlaku pada 1 Oktober mendatang.
Gubernur DKI Jakarta.
Maupun Kepala Dinas Perumahan Rakyat.
Enggan memberikan komentar mengenai rencana ini. Mumtazah Chatradiningrat.